Tahu nggak dikejar-kejar sama apa? Aku dikejar sama genderuwo. Iya, ada genderuwo.

Mana ada di
Bye. Bu Messi itu jangan cari sensasi. Kenapa sih ini? Kenapa sih? Messi, tenang. Ini Ali sama
Iya, apaan sih? Kalian itu ngapain sih?
Nakut-nakutin tante. Ih, serem.
Maaf Tante, bukan nakut-nakutin.
Tapi ini loh, Tante.
Kami itu lagi ngetes topeng yang kami buat.
Buat pentas drama di sekolah.
Nah, kami tuh dapat bagian buat bikin yang genderuwo-genderuwoan gitu.
Buat properti art di panggung.
Iya, tapi jangan malam-malam juga kali.
Lagian tante kok ketakutan gitu?
Tahu nggak kenapa tante ini ketakutan banget?
Karena tante emang beneran dikejar sama genderuwo.
Genderuwo itu di belakang sana.
Tahu nggak genderuwonya itu nyamar jadi tukang apa?
Serem kan, serem kan, kayak di film-film gitu.
Genderuwonya di mana, Tante?
Genderuwonya di sana, dari arah sana.
Ih, aduh.
Larinya gitu tuh.
Kamu tuh yang bener aja ya.
Nakutin anak-anak pakai cerita genderuwo.
Gimana Zara bisa tinggal sama kamu dan besar di lingkungan dan dididik secara benar coba?
Dateng-dateng nongol udah kayak iklan gak diundang.
Hei, ngapain kamu ada di sini? Udah pergi sana.
Aku ke sini mau ketemu sama Zara.
Tapi pas ngeliat kejadian yang tadi,
Aku jadi khawatir ngeliat kamu percaya sama hal-hal aneh kayak gitu.
Waduh, itu cuma kebetulan aja kali, Om.
Om gak perlu khawatir.
Ya, lagian ngapain sih tiba-tiba nongol ada di sini terus mencak-mencak, hah?
Gak usah ganggu-ganggu hidup aku sama Zara lagi.
Pergi dari kehidupan aku selamanya.
Emang dasar susahnya jadi orang cantik.
Siapa aja semua makhluk selalu aja suka dan ngikutin.
Aduh. Berat banget sih.
Aduh, kenapa sih Kak Bella sama Kali nitipnya banyak banget?
Aku sampai keberatan.
Mau buat pentas, Rafa, ya pasti ribet lah.
Belum buat propertinya.
Deh. Yuk, jalan yuk. Ya, jatuh lagi. Kabil, nitip ya. Iya, ya. Itu dia. Ah, hantu genderuwo. Ah, kabur. Sih? Rafa, kamu kenapa? Tadi ada hantu genderuwo. Genderuwo? Gimana? Kamu jangan nakut-nakutin aku dong. Ih, orang Rafa lihat sendiri.
Kebiasaan ini teh. Rafa teh kalau main.
Dari mana sih? Kenapa malam-malam masih main, bukannya pada pulang?
Baru aja Mami mau susulin ke rumah Pak Rete.
Aku udah mau pulang, Mi. Tapi dikejar-kejar sama Gundurwo.
Iya, Tante, serem banget.
Untung aja kita berhasil kabur.
Hampir aja kita ketangkep.
Aduh, udah deh. Kalian jangan suka ngomong yang macem-macem.
Jangan suka cari alesan. Mami gak suka dibohongin.
Eta mah cuman lem biasa.
Pasti kalian lagi ngerjain prakarya sekolah, ya kan?
Beneran, Mi. Tadi kita dikejar sama hantu genderuwo.
Iya, Tante, kita serius gak bohong.
Hei, ibu-ibu, Bu Endang, denger ya.
Barusan itu aku dikejar-kejar.
Tahu nggak dikejar-kejar sama apa?
Aku dikejar sama genderuwo.
Iya, ada genderuwo nyamar jadi tukang ojek, say.
Ih, jangan ngarang Bu Messi.
Mana ada di kampung kita itu genderuwo, ya nggak?
Jangan lebay deh, lebay.
Bu Messi itu jangan cari sensasi.
Ih, siapa bilang itu hanya sensasi?
Hei, yang namanya Messi itu nggak pernah pakai sensasi.
Karena udah sensasional dari sononya.
Iya Bu Messi, jangan nakut-nakutin warga sini.
Kasian kan kita-kita dan keluarga kita.
Bu Messi, Bu Endang, udahlah kalian jangan ribut, jangan ngegosip.
Pamali tahu kata orang tua.
Iya, Bu Messi, gimana dong? Ya.
Lagian gak apa-apa, genderuwonya dateng.
Biar semuanya pada percaya. Oh, rasa.
Situ kan paling cantik.
Biarin kita yang jelek, yang gak seksi, gak yang langsing ini.
Yang penting kamu yang diculik sama genderuwonya.
Aduh, ya mau gimana dong?
Antara takut-takut seneng.
Ih, gimana sih?
Kalau diculik genderuwo seneng.
Aduh ampun capek deh.
Ya seneng karena aku cantik.
Ih, gak percaya.
Eh, apaan sih? Ih, apa sih?
kamu ini apaan sih
Benar kamu tuh.
Mana cari berantem lagi di sini.
Mau jadi apa Zara nanti?
Punya ibu kelakuannya kayak gini.
Hei, ngapain sih ke sini?
Cuman buat nyela doang.
Mantan suaminya, papanya Zahra.
Bukan itu dia udah diusir.
Pergi khusus sana.
Aku ke sini mau ketemu sama Zara.
Jangan harap bisa ketemu sama Zara.
Sekali ngomong enggak, ya titik.
Nggak pakai boleh-boleh lagi.
Tapi aku ke sini mau ketemu sama Zara.
Mana dia sekarang?
Gak akan aku kasih kamu ketemu sama Zara.
Karena nggak boleh.
Jangan bikin malu deh nih ada ibu-ibu.
Gosip tuh liat tuh.
Iya. Iya. Ada gitu.
Kalau nggak mau pergi, ya udah.
Biar saya yang pulang ke rumah.
Mana sih punya aku?
Eh, kalian mau sampai kapan sih makan mie-nya?
Ya sampai ada yang menang lah Zara.
Kenapa kamu gak mau ikutan makan?
Yaudah, kalau gitu aku pulang aja ya.
Kalian aja yang lanjutin makannya.
Zara tunggu.
Ya kamu lah.
Kan kamu yang minta mie ayam.
kenapa aku yang ikutan bayar

Bayar.
you can filsih dulu
Ke mana?

kere komen langsung
dan ke filmu juga
kita selalu dari kita